Mbak, nasinya setengah aja ya.
Sayur yang ada timunnya.
Di piring saya sudah ada.
Tapi ini apakah sudah seimbang?
Kita tanya ahlinya langsung ya.
Pola makan merupakan perilaku yang dapat
Baik kuantitas maupun kualitas makanan yang dikonsumsi.
Berperan pada kesehatan individu.
Gizi seimbang menitikberatkan.
Pada jenis asupan termasuk.
Porsi yang tepat sehingga mencapai
Keseimbangan yang dibutuhkan tubuh.
Jadi memang kalau kita kenal dulu kan.
Pesan gizi yang kita tahu hampir 20 tahun lalu.
Itu adalah 4 sehat 5 sempurna.
Itu diperkenalkan oleh guru besar gizi.
Yaitu Prof. Purwosudarmo.
Tapi kemudian muncul masalah-masalah gizi baru.
Seperti stunting, obesitas.
Kemudian akhirnya pesan gizi disempurnakan.
Kementerian Kesehatan merumuskan.
Tumpeng gizi seimbang.
Berisi daftar makanan dari jenis berbeda.
Yang sebaiknya dikonsumsi dan dihindari.
Rancangan ini memperbaiki prinsip lama.
Sehat 5 Sempurna.
Yang dianggap tidak lagi sesuai.
Gambar tumpeng ini tidak hanya berisi panduan sehat,
Melainkan panduan pola hidup.
Pedoman baru ini dilengkapi 10 pesan.
Seperti membiasakan sarapan.
Melakukan aktivitas fisik yang cukup.
Perbanyak sayuran dan buah.
Hingga membatasi makanan manis, asin, dan berlemak.
Ini yang penting.
Tapi ini juga susah untuk dilakukan.
Batasi gula, garam, dan juga minyak.
Karena memang sebenarnya ada standarnya.
Untuk gula itu sendiri maksimal adalah
mereka bisa mencari makanan yang lebih enak
empat sendok makan perharinya
Untuk garam itu maksimal adalah
1 sendok teh per hari.
Dan untuk minyak itu maksimal adalah
Sendok makan per hari.
Lantas apakah warga sudah menerapkan gizi seimbang?
Menurut aku gizi seimbang itu.
Gimana makanan atau mungkin.
Jadi misalnya dari gizi protein.
Karbohidrat, mineral, dan lain-lain.
Makannya jangan terlalu gula yang berlebih.
Menurut saya sih.
Makan tetap dijaga 3 kali sehari.
Kemudian juga perhatikan semuanya.
Termasuk serat yang kita perlukan dalam tubuh.
Mencoba untuk disiplin.
Untuk melakukan itu.
Walau kadang-kadang ada juga.
Kita melakukan istilahnya cheating ya.
Pada saat ada.
Cemilan, tapi itu juga diperlukan oleh tubuh kita.
Terus ada nasi juga.
Jadi itu udah setiap hari harusnya.
Aku juga di rumah suka.
Penerapan gizi seimbang disosialisasikan.
Lewat kampanye Isi Piringku.
Yang menggambarkan porsi sekali makan.
Secara umum, Isi Piringku menggambarkan
Porsi makan yang dikonsumsi dalam satu piring.
Nah, sekarang Anda sudah bisa menakar.
Kebutuhan seimbang bagi tubuh kan?
Pastikan asupan dan nilai gizi.
Memenuhi porsi yang benar ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.